Bertahan di masa pandemi COVID-19, beberapa gerai dan pelaku usaha kuliner berinovasi dengan sajian.
Masakan untuk warga yang melakukan isolasi mandiri. Salah satunya Deska Muhtar, memilih
Untuk membeli paket catering isoman dikarenakan kepraktisannya. Tapi ya nggak setiap hari juga. Jadi
Mungkin kalau groceries kan seminggu sekali nih, tapi kalau misalnya minggu depan ternyata mau
Belanja groceries online banyak yang nggak ada bahannya, ya udah jadi catering aja selama
Seminggu itu. Jadi kita nggak repot aja, nggak repot masak, nggak repot untuk belanja, kayak gitu.
Gitu. Dengan memuncaknya kasus COVID-19 di awal Juli, Igustianus Zaldi, pemilik usaha catering,
Melihat adanya potensi untuk membuat paket catering khusus isoman.
Dikarenakan adanya permintaan besar dari pelanggan.
Intinya ingin membantu. Juga ada banyak permintaan juga sebenarnya. Jadi dari
Customer mereka pakai isoman kan pendek, cuma 10 hari atau 10 hari. Jadi kira-kira dari customer.
Gizi dan kalori menu catering disesuaikan dengan tinggi berat badan dan komorbid masing-masing.
Pemesan. Dan untuk mempercepat
Pemulihan dan meningkatkan sistem imun, menu tinggi karbohidrat dan tinggi protein menjadi
Pilihan. Konsumen akan mendapatkan menu makanan pagi, siang, sore, dan dua snack box. Pemilik bisnis.
Kuliner Vegan Baby, Katya Shivana, juga melihat adanya lonjakan pembeli untuk memesan catering.
Berbasis vegan selama isoman. Sebelum PPKM level 4, per minggu ada sebanyak 50 orang yang ikut catering.
Mingguan dan sekarang mencapai 80 hingga 100.
Iya, justru malah makin naik banget ya. Mungkin karena
Orang lebih sadar kesehatan sekarang, karena dulu mungkin sebelum pandemi ya udahlah gitu, orang nggak
Melek tentang plant based, vegan. Emang banyak juga sih selain bahkan isoman aja banyak juga orang.
Yang selain isoman juga karena stroke atau karena kanker, biasanya kita bisa personalize.
Sih cateringnya sendiri. Katia mencoba untuk merotasi menu makanan agar tidak membosankan.
Apalagi untuk pelanggan isoman yang memiliki indera rasa yang kurang tajam. Menurut Noveri Maulana,
Pengamat bisnis marketing, memanfaatkan situasi COVID-19 dan berbisnis paket catering isoman adalah
Sesuatu yang menjanjikan. Ini adalah peluang yang menjanjikan buat pengusaha-pengusaha catering, pengusaha kuliner secara umum.
Untuk bisa masuk mengambil peluang ini di tengah pandemi ini. Dan satu sisi adalah memberikan suntikan cash flow.
Buat mereka. Namun untuk UMKM kecil yang ingin mengambil peluang ini harus diperhatikan kembali.
Modal usaha, manajemen produksi, dan memilih kontrak kerja agar tidak kewalahan memproduksi.
Makan sesuai permintaan setiap harinya. Diah Ayu Lestari, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.